Km per jam. 40 km.

Buktikan.
Inilah yang disebut masyarakat.
Sepeda motor akan tetap berjalan.
Meski mesinnya dimatikan.
Saat melintas di jalan Dusun Tanduk Benua,
Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Sedikitnya ada dua titik medan magnet.
Yang ada di ruas jalan.
Yang baru selesai diaspal bulan lalu.
Di salah satu titik sepanjang 30 meter ini,
Kendaraan roda 4 juga akan tetap berjalan maju.
Dari arah selatan ke utara.
Meski mesin kendaraan dimatikan.
Bahkan mobil bisa berjalan mundur.
Tim CNN Indonesia.
Kamis siang mencoba merasakan.
Fenomena medan magnet yang viral.
Mesin telah saya matikan.
Dan handbrake telah saya netralkan.
Meski mesinnya mati.
Kendaraan tetap melaju ke depan.
Ya, di titik ini ternyata
Semakin kencang lagi.
Fenomena inilah yang disebut
Masyarakat yang melintasi tempat ini.
Sebagai fenomena medan magnet.
Masyarakat sekitar maupun wisatawan.
Yang sedang melintas jalan ini.
Kerap menikmati fenomena alam medan magnet.
Mesin kendaraan selalu dimatikan.
Untuk bisa merasakan langsung sensasi.
Bahkan laju kendaraan akan semakin kencang.
Saat melintasi titik utama medan magnet.
Ini pun ketahuannya.
Waktu pembukaan jalan ini.
Dulu kan masih bekerikil gitu Pak ya.
Jadi kalau bawa motor itu.
Karena sering bergelombang.
Semenjak perbaikan ini.
Karena ini tembus ke Bandar Baru.
Dulu karena ini datar, jalannya agak datar.
Banyak orang yang istilahnya.
Bawa motor gitu.
Itulah udah ada dikasih titik garis putih itu.
Dari situ ke atas.
Abang kemari penasaran.
Karena penasaran dari medsos atau gimana?
Ya, memang iya.
Penasaran dari medsos.
Ya memang terbukti.
Yang jadi perhatian masyarakat.
Masyarakat ini ditindaklanjuti.
Stasiun Geofisika Deli Serdang.
Mereka menurunkan tim.
Mengukur tingginya medan magnet.
Hasil pengukuran ini membenarkan.
Adanya medan magnet yang lebih tinggi.
Sehingga dipastikan bukan fenomena.
Ilusi optik seperti di lokasi lain.
Namun Stasiun Geofisika Deli Serdang
Masih akan melanjutkan pengujian.
Mereka akan menguji gravitasi bumi.
Di lokasi itu dengan alat.
Jadi kami melakukan.
Pengukuran di 16 titik di sekitar.
Titik yang dinyatakan sebagai.
Yang memiliki medan magnet.
Itu dari nilai yang kami peroleh melalui alat.
Itu kami bandingkan dengan
Baseline yang ada di kantor kami.
Di Stasiun Geofisika Deli Serdang.
Rata-rata memiliki delta.
yang berbeda dengan nilai yang kita
mencari di stasiun
jadi kita bisa menggunakan
nilai yang lebih tinggi

jadi kita bisa menggunakan

Ini.
Juga dalam skala.
Uniknya, fenomena medan magnet ini
Dapat menjadi hiburan bagi warga.
Setempat maupun wisatawan yang
Sedang melintas. Bagi yang ingin
Merasakan sensasinya dapat berkunjung.
Ke Jalan Dusun Tanduk Benua.
Desa Sukamakmur, Kecamatan Kutalimbaru,
Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.